Pak Irawan, selamat sore.
Kami dari CNN Indonesia, Pak Iryawan, selamat sore.
Pak Iryawan, bisa Anda informasikan?
Berapa orang pelaku yang ditangkap dan bagaimana kondisi pelaku saat ini?
Dua tersangka pelaku sudah.
Jajaran Kepolisian Metro Jaya.
Di wilayah Bekasi.
Di mana ada otaknya namanya.
Dan satu lagi Erwin Situmorang.
Jadi sudah tertangkap dua orang.
Dua orang tertangkap.
Keduanya saat ini sudah diamankan atau bagaimana?
Terpaksa kita lakukan tindakan tegas karena melawan.
Masih dalam keadaan hidup untuk kita kembangkan.
Tapi yang dilumpuhkan tersebut apakah dalam
Kondisi hidup atau bagaimana Pak Irawan?
Satu orang meninggal dunia.
Karena darahnya cukup banyak sehingga.
Tidak bisa terselamatkan akan dibawa ke rumah sakit.
Pak Iryawan, dua orang tersebut.
Bisa kami mendapat informasi.
Apa motifnya dan apa profesi mereka.
Nanti kita akan lihat profesi yang jelas.
itu spesialis pelaku tiga ratus enam puluh
Perampokan di rumah.
Kita sudah bisa pastikan yang bersangkutan.
Artinya apakah memang
Dua orang ini menjadi bagian sebuah jaringan kejahatan.
Tertentu, Pak Iryawan?
Ya, kelompokan itu kan 4 orang pelakunya.
Bersama-sama mereka melakukan.
Perampokan di rumah.
Almarhum Saudara Dodi.
Oke, sudah tertangkap dua, satu dilumpuhkan.
Artinya ada dua orang lagi yang diburu oleh.
Betul, ya. Saya mengimbau kepada pelaku yang dua.
Segera menyerahkan diri.
Untuk bisa bertanggung jawab.
Baik, Pak Irawan, kemudian ada 4 orang.
Yang akhirnya di.
Apakah itu memang sudah final 4 orang pelaku?
Atau mungkin saja berkembang lagi, Pak Iryawan?
Nanti kita kembangkan pemeriksaan.
Daripada pelaku yang tertangkap.
Pak Iryawan, tadi Anda menyebutkan bahwa ini.
Biasanya adalah jaringan untuk melakukan perampokan.
Tapi tidak ada barang yang hilang, Pak?
Di rumah ataupun di TKP.
Kata siapa tidak barang hilang?
Kemarin informasi yang kami peroleh.
Sementara dari Humas Polda Metro Jaya.
Menyebutkan belum ada.
Barangnya hilang, apakah ada informasi terbaru, Pak?
Apa itu Pak Iryawan yang hilang dari rumah?
Kita akan lihat barang tersebut karena.
Berupa tas yang kita.
Lihat di dalam rekaman.
CCTV dan dari.
Pengakuan saksi yang hidup.
Pak Iryawan, apakah mereka melakukan perampokan?
Dan juga pembunuhan dengan rencana sebelumnya?
Nanti kita bisa tahu setelah.
Pemeriksaan saksi tersangka itu.
Tanyakan sampai orang.
Mati di sana itu bagaimana ceritanya.
Karena kita jelas kalau disekap.
Dalam ruangan kecil itu pasti.
Akan bermasalah, akan kurang oksigen kan.
Periksa kita akan dalami dari tersangka-tersangka.
Pak Iryawan, bisa kami mendapatkan
Inisial pelaku yang saat ini sudah diamankan.
Oleh kepolisian?
Yang satu lagi ES.
Terakhir saya ingin tahu bahwa tadi Anda.
Menyebutkan sudah mengamankan dua orang.
Apakah nanti akan digelar konferensi pers?
Karena masyarakat menunggu.
Siapa pelaku tersebut.
Kemudian masyarakat juga ingin.
Segera pelaku tertangkap.
Karena ini termasuk pembunuhan atau.
Perampokan atau kejadian yang cukup.
Sadis menurut saya.
Cukup besar ya, sehingga.
Menelan perhatian publik.
Baik secara nasional.
Bahkan ini menjadi.
Berita internasional juga.
Baik, Pak Iryawan.
Apakah sebelumnya keempat dari yang saat ini?
Disebutkan sebagai pelaku pembunuhan.
Dan kemudian anda sebutkan tadi perampokan itu.
Apakah mereka pernah melakukan
Kejahatan yang sama sebelumnya, apakah salah satu mereka
Adalah residivis atau lain sebagainya.
Track recordnya seperti apa, Pak Iryawan?
Ya, salah satu pelaku yang tadi.
RB ini penjahat lama.
Dia sudah melakukan.
Sudah berulang kali masuk penjara.
Kalau yang ketiga lainnya belum pernah?
Yang tiga nanti kita dalam kita cocokkan dengan database.
Yang ada. Yang jelas yang satu tersebut.
Itu pelaku yang sudah.
Atau profesional dan sering melakukan.
Profesional tersebut apakah
Seperti mereka menggunakan senjata tajam ataupun senjata api.
Seperti apa profesional yang mungkin Anda maksudkan, Pak Yuryanto?
Profesional dia bisa ngambil barang itu.
Bisa dengan gampang dia.
Orang dimasukkan ke dalam.
Atau dalam ruangan 2x1.
Berarti udah biasa itu kan.
Kalau orang tidak profesional tidak mungkin begitu dong.
Oke, Pak Periawan.
Tadi Anda menyebutkan dilakukan.
Penangkapan di daerah Bekasi, apakah itu di rumah tersangka?
Atau mereka memang.
Sedang bersembunyi di tempat yang bukan rumah mereka?
Ya, di rumah.
Salah satu kerabatnya.
Pak Irawan, terima kasih. Irjen Polisi M. Iriawan, Kapolda Metro Jaya.
Sedikit saya ingin tanya.
Motifnya apakah sudah bisa diketahui, Pak?
Ya, motifnya perampokan.
Pak Iryawan, bisa saya juga ingin tahu.
Bahwa kemudian kan ini akan diburu lagi dua orang.
Apakah masih di wilayah Bekasi atau
Di mana pun wilayah-wilayah akan saya buru.
Oke, apakah dalam tadi yang Anda sebutkan
Proses perlawanan tersebut mereka menggunakan senjata.
Untuk melawan pihak kepolisian senjata api.
Atau senjata tajam, Pak Iryawan?
Nanti kami akan tanya ke.
Petugas lapangan kami belum.
Bisa memastikan itu nanti akan kami.
Pak Iryawan, bagaimana dengan kondisi?
Baik, terima kasih Irjen Polisi M. Iryawan.
Kapolda Metro Jaya telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia pada sore hari ini.